Wakil gubernur disepakati atau nanti peristiwa politik Gerindra yang dapat wakil gubernur?
PKS ada konsekuensi nggak dari PKS?
Makanya kami mengingatkan ya, bahwa manuver itu jangan lagi dilakukan oleh Gerindra.
Ada konsekuensi nggak yang Anda akan
Yang kami khawatirkan adalah kami nanti nggak bisa menjamin ya.
Kader-kader yang ada di DKI Jakarta kalau Gerindra terus manuver.
Maka ya akan punya pengaruh terhadap pilpres ke depan.
Maksudnya nggak bekerja untuk pemenangan Prabowo Sandi gitu?
Kita khawatir ini, kita khawatir nanti tidak all out di dalam memberikan dukungan.